Makasih ya, Ma ya. Nanti aku tunggu di rumah.
Oma Sarah mau ke sini loh, mau main sama Rena.
Asik ada Oma.
Gak apa-apa kan kalau Tante Jessy gak bisa datang ke sini.
Tapi kan ada Oma Sarah.
Nanti lain kali Tante Jessy pasti akan mampir ke sini untuk ketemu sama Rina.
Ini kamu hitung semuanya, terus kamu catat, terus laporan sama saya nanti.
Mama mau ke mana?
Mau ke rumahnya Andi.
Kenapa tiba-tiba mau menemui saya dan Jessica?
Tapi syukurlah Jesse.
Pasti senang dengar ini.
Ren, Pak Irfan nih kok aneh banget deh.
Di kantornya susah dicari.
Terus kita minta alamatnya aja, semua nggak ada yang tahu.
Udahlah kita pulang aja yuk, Ren.
Gak usah di ini lagi deh, tanya-tanya terus.
Ma, sabar dulu ya.
Tunggu sebentar lagi.
Dengan Pak Adi?
Ya, barusan saya menelpon Pak Irfan dan beliau mengizinkan saya untuk memberikan alamat rumahnya untuk Bapak.
Ini sudah saya catatkan.
Mbak, ini betul ya alamatnya Pak Irfan?
Bukannya ini alamat yang dulu ya?
Pak, alamat rumah Pak Irfan nggak pernah berubah.
Berarti selama ini saya dibohongi. Om Irfan nggak pernah pindah dari sana.
Ya, makasih ya, Mbak.
Baik, sama-sama. Saya permisi dulu ya.
Papa tuh kenapa sih nggak pernah ngerti?
Aku tuh kesepian.
Aku butuh temen.
Papa izin masuk ya.
Tapi kamu seneng kan dengarnya?
Aku senang banget Adi akhirnya mau datang dan aku gak akan nyanyiin kesempatan ini.
Aku akan kasih tahu sama dia kalau aku nggak pernah ninggalin Adi.
Sekarang kamu siap-siap ya.
Takutnya Adi sampai di sini sebentar lagi.
Oke, makasih ya, Pak.
Papa tunggu di luar ya sayang ya.
Pak Al, Bu Rosa, saya dan anak-anak tidak usah diantar pulangnya.
Kami sekalian mau mampir ke pasar untuk beli mainan.
Anak-anak salim dulu sama Pak dan Bu Rosa.
Lastri hati-hati ya di jalan ya.
Baik Pak Al, Bu Rosa, saya permisi.
Hati-hati Bu Astri.
Al, kita ke makam Papa sama Roy dulu ya.
Tapi mama sebelumnya mau beli bunga dulu.
Kok belum datang juga?
Kok Tante Jessy lama banget, Ma?
Yaudah, mama telepon.
Ovan ya, Mama tanya Tante Jessy datangnya jam berapa?
Akhirnya Adi mau ketemu Jesse.
Semoga ini jalan yang terbaik buat Jesse.
Semoga Adi mau membantu pemulihan jiwa Jesse.
Nyiapin sesuatu.
Hal buat Jessy. Nah, aku mau nanya.
Om sampai lupa ngabarin kamu.
Jessy tuh gak bisa dateng.
Jadi mendadak harus keluar kota.
Sorry ya, dia lupa juga buat ngasih tahu kamu.
Ya ampun, berarti nggak jadi datang.
Aduh, dia benar-benar lupa kayaknya untuk ngasih tahu kamu.
Oh gitu, yaudah gak apa-apa kalau misalkan Jessy ada urusan.
Titip salam aja ya.
Oke, ya baik ya. Sorry sekali lagi ya, Andin ya.
Gimana, Mah? Tante Jessy di mana?
Sayang, Mama minta maaf ya, Tante Jessy gak jadi dateng, nak.
Karena Tante Jessy ada urusan di luar kota.
Ya, kita kan udah capek-capek bikin ini buat Tante Jessy. Tante Jessy.
Apa aku minta mama sama papa ke sini ya buat nemenin Rena main?
Kalau misalkan Mama undang Oma sama Opa, mau nggak? Mama coba telepon ya. Pa, kamu lagi sibuk banget ya? Ya.
Lagi lumayan, Ma. Ini stok banyak yang habis.
Kopi Arabica sama Robusta juga habis, creamer juga habis.
Jadi papa lagi nunggu mereka ngirim lagi ke sini.
Permisi, Pak, stok kopi di depan baru saja datang.
Mau langsung diterima atau bagaimana, Pak?
Kamu terima dulu, nanti saya susul kamu ke depan ya.
Ma, aku cek ke depan bentar ya.
Udah pada datang stok kopinya.
Papa tuh dari tadi mondar mandir terus.
Lagi ada kiriman kopi sama barang-barang yang lain yang stok untuk di Coffee City baru pada datang.
Jadi papa lagi sibuk sayang, kenapa?
Oh, lagi sibuk ya?
Tadi aku tuh mau minta mama sama papa untuk mampir ke rumah.
Aku tuh sebenarnya udah undang anaknya Om Irfan untuk main ke sini.
Tapi tiba-tiba dia ada urusan mendadak, akhirnya nggak jadi.
Dan sekarang Rena kecewa banget.
Gak apa-apa kok, nanti mama bisa ke sana sendiri.
Ya, kasihan Renanya kecewa kayak begitu.
Tungguin mama ya.
Makasih ya, Ma ya. Nanti aku tunggu di rumah.
Oma Sarah mau ke sini loh.
Mau main sama Rena?
Asik ada Oma.
Gak apa-apa kan kalau Tante Jessy gak bisa datang ke sini.
Tapi kan ada Oma Sarah.
nanti lain kali tante jessy pasti akan mampir ke rumah
Mampir ke sini untuk ketemu sama Rina.
Pelan-pelan, pelan-pelan ya.
Ini kamu hitung semuanya.
Terus kamu catat, terus laporan sama saya nanti ya.
Loh, mama.
Mau ke mana?
nanti aku datang
nanti aku datang
nanti aku datang
nanti aku datang
nanti aku datang
Sampai jumpa.